Polisi Satres Narkoba Polrestabes Medan dan Polisi Sektro Medan Helvetia.
Menggerebek gubuk-gubuk di bantar sungai di Medan Helvetia.
Yang dijadikan tempat penggunaan narkoba pada Rabu sore.
Beberapa kali polisi melepas tembakan ke udara.
Saat melihat sejumlah pengguna narkoba kabur menceburkan diri ke sungai.
Dari hasil operasi ini, polisi menangkap 4 pelaku yang merupakan pengguna narkoba.
Kasat Reserse Narkoba Polrestabes Medan Kompol Raffles Marpaung menyebut,
Selain menangkap empat pelaku, pihaknya juga menemukan sejumlah barang bukti di lokasi penggerebekan.
Ratusan warga Desa Balongwono, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Rabu malam.
Menjemput paksa empat orang dari satu keluarga dan mengusirnya keluar dari desa mereka.
Aksi warga ini dipicu atas dugaan keluarga pasangan MS dan AM bersama anaknya.
Menjadi informan kasus narkoba polisi gadungan yang kerap memeras.
Sepengetahuan kami, Vicky ini informan kepada pelaku yang sudah tertangkap.
Tiga orang itu untuk mengambil yang warga kami yang Tidak bersalah itu. Tidak bersalah.
Sebelumnya tiga orang warga desa telah jadi korban polisi gadungan dengan menuding terlibat narkoba.
Dua di antaranya berhasil diperas dengan menyerahkan uang 75 juta rupiah.
Sementara satu aksi lainnya berhasil digagalkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.